Pelonggaran social distancing yang dilakukan pemerintah membuat warga Islandia pun mulai kembali beraktivitas.
Namun sejauh mana kelonggaran tersebut diberlakukan?
Ya, untuk mengetahui perkembangan di sana tentunya sudah bergabung bersama kami.
Herianti Novita Seller yang berada di Reykjavik, Islandia.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta.
Ray, bisa diceritakan bagaimana sebenarnya kondisi di sana?
Sehingga pelonggaran ataupun social distancing dilakukan beberapa waktu lalu, sekali ini lebih longgar.
Bagaimana respon masyarakat dan apakah aktivitas sudah kembali normal?
Respon masyarakat terima kasih Mas Yuda, Mbak Lady.
Selamat malam dari Islandia, dari Reykjavik, Islandia.
Sejauh ini tanggapan dari masyarakat Islandia sangat baik dan kita sangat mendukung ya.
Kita tidak ada closing, tidak ada lockdown.
Tapi memang diberlakukan social distancing.
Dan per tanggal 4 kemarin kita semua sudah normal kembali.
Kecuali sekolah menengah ke atas, kemudian universitas.
Kita masih belum mengetahui kapan mereka akan dibuka.
Tapi supermarket-supermarket dan kantor-kantor sudah mulai berjalan.
Seperti biasa juga sekolah TK dan SD.
Lalu bagaimana dengan pemerintah di sana?
Apakah memang sangat informatif terkait update berita COVID-19?
Dan juga masyarakat di sana merespon adanya pembatasan kebijakan dari pemerintah?
Kita mendapatkan informasi yang sangat akurat sekali dari pemerintah.
Juga dikarenakan kita populasinya sangat sedikit sekali ya.
Kita itu satu negara itu populasinya sekitar 300.

Dan kita memang cepat, sangat ditangani dengan cepat oleh rumah sakit-rumah sakit dan pemerintah.
Dan apabila kita memang sakit, kita memang harus di rumah mengisolasikan diri sendiri sebelum kita ke rumah sakit.
Dan paling tidak kita harus menginformasikan ke rumah sakit setempat atau klinik setempat.
Kalau kita mungkin mempunyai gejala-gejala coronavirus.
Semua website-website itu dapat diikuti perkembangannya dari www.covid.is.
Berarti hanya himbauan untuk social distancing ya Mbak ya.
Lalu bagaimana di sana?
Apakah himbauan tersebut juga diikuti dengan peningkatan keamanan di Reykjavik?
Ya, kita semua.
Semuanya dilakukan dengan.
Dan pemerintah memberikan.
Ya, Mbak Herianti, kalau misalnya kita bandingkan dengan tahun sebelumnya.
Misalnya di bulan Ramadan ini mungkin ada agenda gitu dengan makan ataupun buka bareng gitu.
Dengan teman-teman warga negara Indonesia yang ada di sana.
Nah, sekarang masih ada nggak sih akan bertemu dengan teman-teman di sana?
Mungkin ya, tapi untuk saat ini kan kita juga baru dibukanya tanggal 4 Mei kemarin.
Jadi untuk saat ini kita masih
Masih belum ada kumpul-kumpul.
Semoga nanti pas sudah selesai bulan puasa, kita bisa berkumpul, bisa lebaran sama-sama dengan teman-teman semua gitu.
Biasanya tradisi di sana gimana tuh Mbak kalau bulan Ramadan dengan teman-teman yang ada di sana?
Kadang-kadang kita buka puasa bersama.
Kemudian setelah kalau sudah mulai masuk ke apa namanya Lebaran, kita ke sholat Id.
Sama-sama di masjid.
Kemudian kita biasanya memberikan apa, makan sama-sama gitu loh.
Lebaran sama-sama di rumah salah satu masyarakat Indonesia.
Tapi karena kadang-kadang itu kan tanggalnya kan beda.
Maksudnya hari masih hari kerja.
Jadi kita kadang-kadang milih tuh weekend gitu.
Either Sabtu atau hari Minggu.
Kita inform ke teman-teman, kita kasih informasi.
Kita potluck atau kita salah satu yang menyediakan rumah.
Masak sesuatu, masak hidangan untuk Lebaran ya.
Lontong, rendang, dan lain-lain.
Ya, semoga sih tahun ini kita nggak ada apa, sudah berlalu gitu loh COVID-19.
Ya Mbak, ini terkait dengan istilah.
Dia kan dikenal sebagai negara yang banyak sekali objek wisata menarik.
Ya, Aurora, kemudian Blue Lagoon.
Apakah selama pandemik ini semua tutup?
Ataukah nanti kembali ketika dibuka ini?
Semuanya tutup.
Dan kita memang, saya cek ke bagian apa, ke rental car.
Kita memang nggak ada turis sama sekali gitu loh.
Karena kita juga nggak bisa menerima penerbangan dari luar kan.
Hanya dua apa?
Hanya dua.
Hanya 2 minggu.
2 minggu yang akan datang ya.
Oh ya, kita harus dikarantin selama 2 minggu kalau ke Islandia.
Kalau mereka datang, kita harus.
Terkait juga dengan bagaimana suasana di sana.
Kita ingin tahu nih Mbak, kalau hari ini tuh sekarang suhunya di sana sekarang berapa?
Terus juga makanan favorit Islandia itu biasanya apa sih Mbak yang dihidangkan di sana?
Hari ini cuacanya itu 8 sampai 10 derajat tadi.
Tapi panas, cuacanya bagus hari ini, mataharinya.
Mataharinya tuh terik hari ini.
Makanan favorit orang Islandia itu kita terkenal dengan lamb-nya.
Kemudian ikan, ikannya juga terkenal salmon, cod, haddock, terus.
Apa lagi ya? Kayaknya mereka juga makan daging kuda sih.
Baik, Mbak Herianti, terima kasih untuk perbincangan pagi hari ini.
Mudah-mudahan warga Indonesia bisa berwisata ke sana menikmati aurora kembali ya Mbak ya dalam tahun depannya setelah pandemi berakhir.
Ya, terima kasih banyak.
Dipercaya untuk menjadi jendela dari Islandia.
Iya, kita juga dikasih kesempatan untuk lihat walaupun cuman baik apa di belakangnya tuh dinding, tapi itu udah dinding-dinding Islandia gitu ya.
Itu udah cukup memuaskan kita gitu.
Karena nggak Islandia.
Karena kita nggak bisa ke mana-mana juga.
Baik, terima kasih Mbak Herianti.
Salam juga untuk keluarga.
Terima kasih banyak Mbak Lady, Mas Yuda, bye. Selamat.